Di pasar tradisional Pekanbaru Riau, penjualan kolang-kaling seperti kejatuhan rezeki.
Pasalnya, jumlah penjualan kolang-kaling di bulan Ramadan tahun ini mengalami peningkatan hingga 30% dibanding dengan hari biasa.
Warga banyak berburu kolang-kaling sebagai salah satu menu berbuka puasa.
Biasanya, kolang-kaling diolah menjadi bubur kolang-kaling ataupun manisan kolang-kaling.
Pedagang mengaku Ramadan tahun ini harga kolang-kaling naik dibanding dari Ramadan tahun lalu.
Sekarang, kolang-kaling dijual pedagang Rp18.000 per kilogram.
Ada dua jenis kolang-kaling yang dijual oleh pedagang.
Yakni kolang-kaling dengan bentuk tipis dengan harga Rp18.000 per kilogram.
Dan kolang-kaling berbentuk bulat seperti anggur yang harganya Rp15.000 per kilogram.
Sawino Ardi, Kompas TV, Pekanbaru.